Aku harus mencari cara.
Sekarang kembalilah kau ke tempatmu.
Aku belum mengucapkan permintaan maafku padamu, Senopati.
Jangan ganggu Senopatiku.
Pergilah sebelum aku berubah pikiran.
Petruk Gondopahit harus menjadi milikku.
Aku akan musnahkan kalian satu persatu.
Tidak ada cara lain, Waskolo.
Kita harus mengusirnya sendiri.
Tai ku berpon.
Apa yang telah
Bukanlah suatu hal yang bisa dibiarkan.
Hentikan Tapak Musti.
Kami telah lancang.
Tapi kami yakin Ratu Kidul sudah mengerti.
Saat ini pusaka keempat keraton telah dilebur.
Menjadi pusaka Babat Bangsa.
Telah berada di tangan siluman lain.
Apa yang kau maksud, Prabu Giripati?
Kalau tidak salah dengar.
Dia menyebut namanya.
Aku akan membantumu dan Jakataru.
Biarkan aku yang mengambil sendiri.
Terima kasih, Ratu Kidul.
Aku harus mencari cara.
Bagaimana mendapatkan pusaka Papot Bongso itu?
Sekarang kembalilah kau ke tempatmu.
Aku belum mengucapkan permintaan maafku.
Jangan ganggu Senopatiku.
Sebelum aku berubah pikiran.
Mari kita berendam dan menenangkan.
Sendiko dawuh, Kanjeng Ratu.
Apa?
brave untuk di pakistani
Maksudnya Kanjeng Ratu?
saya akan berpura pura bekerja
jangan kemaku dalamat ke betahaan
Tapi apa
Kanjeng Ratu. Meskipun saya sendiri juga tidak mengerti kesaktian apa yang dimiliki oleh pusaka itu.
Tapi saya yakin pusaka itu mempunyai kekuatan yang sangat besar.
Itulah mengapa aku tidak bergerak sekarang, Cunomanik.
Belum sampai satu bulan pedagang, Anandya sudah menjadi pedagang kain yang terkenal, Raden.
Dia terkenal sangat ramah dan baik, suka menolong pedagang yang lain, Raden.
Bagaimana dengan keluarganya?
Dia terkenal dekat dengan pemuda bernama Aryo dan seorang yang agak tua bernama Hendaru.
Dia tinggal di rumah sederhana di Desa Waringin Pitu.
Hubungan apa yang mereka miliki?
Mereka tinggal bersama, Raden.
Apa maksudmu dengan mereka tinggal bersama?
Aryo dan Anandya adalah sebagai sepasang kekasih.
Sudah, cukup sampai di situ.
sekarang kamu harus berhenti
kamu boleh pergi
Sebenarnya ada yang lebih penting, Raden.
Pemuda yang bernama Aryo yang terpilih pada sayembara pintu menuju Nirwana.
Yang memadik ketemenggungan Raden.
Apa Radit sudah tahu?
Aku.
Sepertinya aku tidak salah memilih.
Aku Raden Fusena, calon temenggung dari ketemenggungan ini.
Aku yang mengadakan sayembara ini. Maaf, ada masalah apa sehingga Raden dari Katumenggungan datang repot-repot untuk menemui seniman? Aku hanya ingin mengawasi.
Kerajaanmu. Aku ingin tahu kira-kira pintu menuju Nirwana akan kamu pahat seperti apa?
Apa Raden ingin mencampuri hasil karyaku?
Tidak, tidak. Aku hanya tertarik.
Lagi pula, sayembara ini berasal dari urusan pribadi.
Dan aku juga menyukaimu.
Pahatan ini kupersembahkan untuk seorang gadis.
Walaupun dia sudah meninggalkan dunia ini.
Tapi dia masih hidup dalam hatiku.
Tapi tiba-tiba di suatu hari,
Dia muncul kembali di hadapanku.
Apakah kamu tahu perasaanku seperti apa?
Sang seniman, benarkah kamu bernama Aryo?
Aku akan mengawasi pekerjaanmu dengan penuh ketertarikan.
Mas Aryo jadi pemerhati Ketemenggungan.
Selamat bekerja.

Aku
yang bagus sekali itu
sebenarnya mereka ituox